Kementerian Hukum dan HAM tidak bisa memastikan di mana keberadaan LaNyalla Mattalitti saat ini.
Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly mengaku pihaknya baru menerima surat pengajuan cekal bagi LaNyalla tanggal 18 Maret, sehari setelah surat cekal terbit.
Mana bisa kita antisipasi untuk mencekal orang harus ada permintaan dari instansi. Apakah dari BNN.
Apakah dari BNPT, apakah dari Polri, Kejaksaan.
Kalau nggak ada ya, walaupun kita tahu dia ada bermasalah, nggak boleh.
Dia pergi sebelum kita menerima surat cekal itu aja.
Terlambat atau tidak terlambat, putuskan sendiri. Pak, informasinya.